Jawa Timur Rabu pagi menggelar aksi unjuk rasa di depan Mapolda Jawa Timur.
Mereka menuntut polisi segera menangkap Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Atas kasus penistaan agama.
Sementara Wakil Ketua PBNU Saifullah Yusuf meminta warga Nahdliyin untuk tidak ke Jakarta.
Dan melarang aksi demo dengan membawa segala atribut NU.
Jangan salahkan kalau Ahok sampai tanggal 4 nanti tidak ditangkap.
Akan ada anarkis di Jakarta.
Karena banyak kepentingan yang akan menunggangi di Jakarta nanti.
Kaum teroris sudah merapat ke Jakarta.
Kelompok-kelompok ISIS sudah merapat di Jakarta.
Kelompok-kelompok radikal sudah merapat di Jakarta.
Untuk itu hari ini kami turun agar segera Ahok ditangkap sebelum tanggal 4.
Beginilah salah satu isi orasi massa saat berdemonstrasi di depan Mapolda Jawa Timur pada Rabu siang.
Mereka mendatangi Mapolda Jawa Timur untuk menyampaikan tuntutan.
agar diberikan kemampuan untuk menangkap ahok
Purnama atau Ahok segera ditangkap atas kasus penistaan agama.
Ahmad Rizal, koordinator aksi, menegaskan demo ini bukan atas nama kelembagaan.
Tetapi warga yang peduli atas dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh Ahok.
Untuk menjaga kerukunan antar umat agar tidak saling melukai satu sama yang lain.
Dan yang terakhir, kami meminta kepada Bapak Kapolri untuk bersikap tegas.

Terkait soal rencana aksi bela Islam pada 4 November yang akan dilakukan oleh 35 ormas Islam di Jakarta.
Wakil Gubernur Jawa Timur selaku Wakil Ketua PBNU Saifullah Yusuf.
Mengimbau warga Nahdliyin tidak perlu ke Jakarta.
Selain itu, Saifullah juga melarang warga NU menggelar demo dengan membawa segala macam atribut NU.
Bila nantinya ditemukan adanya penggunaan atribut NU dalam aksi tersebut,
Maka pengurus PBNU akan mengambil tindakan tegas melalui jalur hukum yang berlaku.
Ini kan urusan Jakarta, ya sudah di Jakarta lah, di sini ya.
Tetapi kalau atribut dilarang.
Kalau ada yang membawa atribut NU, itu sudah menyalahgunakan.
Dan kita bisa perkarakan itu.
Sementara itu, antisipasi potensi kerusuhan.
Pada aksi 4 November nanti.
Polda Jawa Timur memberangkatkan dua kompi pasukan Brimob ke Jakarta.
Mereka akan membantu pengamanan selama berlangsungnya aksi unjuk rasa di ibu kota.
Bersama anggota polisi dari Polda yang lain.